Apa yang terjadi pada putra putri hamba ya Allah?
Jangan-jangan mereka dalam bahaya.
Ya Allah, hamba mohon ya Allah, lindungilah putra putri hamba.
Jalan yuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Kenapa ya, Bu ya?
Terima kasih banyak.
Karena engkau telah menyelamatkan mereka semua.
Di mana-mana semua orang membeku.
Orang jahat yang melakukan ini semua.
Bukanlah orang sembarangan.
Tolong berikan aku kekuatan untuk sembuhkan mereka semua.
Apakah sudah selesai?
Sekarang kita satukan kekuatan kita.
Agar semuanya kembali seperti semula. Baiklah, Rai. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Berdebah! Siapa mereka? Berani
Beraninya mereka merusak rencanaku.
Baik, Tuan Putri.
Baik, Tuan Putri.
Tidak ada ampun untuk orang yang sudah ikut campur urusan.
Suara siapa itu?
Itu dia Putri Nima.
Dia yang sangat jahat.
Aku merasakan kekuatan yang jahat.
Yang ada pada mereka.
Aku juga merasakan hal yang sama denganmu, Raden.
Mereka adalah orang kuat.
Kalian harus menggunakan kekuatan panas.
Yang ada di dalam tubuh kalian.
Untuk melawan serangan perempuan itu.
Baik, Tuan Putri.
Hup.
Apa yang terjadi pada putra putri hamba ya Allah?
Mereka dalam bahaya.
Ya Allah, ya Allah, hamba mohon ya Allah, lindungilah putra putri hamba.
bergantungsang kerja itu menyebabkan ini importing kerja terjadi di hearings and